Dan saat ini kami telah terhubung dengan Reza Dalimunte, warga negara Indonesia.
Yang berada di Filipina untuk mengetahui seperti apa suasana Ramadan di sana.
Benar sekali, selamat pagi waktu Indonesia. Assalamualaikum Mas Reza.
Seperti apa sih bulan suci?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Segar sekali, Mas, ya.
Heeh, terang ganteng gitu ya.
ini pakai berapa lampu di depannya
Ini bisa ceritain Gitu. Khusus nih buat singa nih.
Mas Reza, cerita dong, ini suasana bulan suci Ramadan di Filipina seperti apa?
Dan beda jauh nggak sih sama Ramadan di Indonesia?
Kalau misalnya dibilang beda jauh, tentunya pasti beda jauh, Mbak Hanum.
Karena kan kalau misalnya kita melihat tadi yang seperti Mbak Hanum sama Mas Rian katakan di awal.
Jadi kalau misalnya suasana di situ benar-benar Ramadan tuh nggak terasa sama sekali.
Dan salah satu manfaat apa salah satu rasa senang kita kalau misalnya lagi Ramadan atau berpuasa di Filipina itu adalah.
Kita nggak terasa sama sekali.
Tiba-tiba udah mau maghrib aja seperti itu.
Oh, berapa jam sih? Iya.
Jauh beda nggak?
Kalau puasa di Asia, di Filipina ini sama sih sama.
Sama ya.
Sekitar 12 sampai 13 jam.
Jam ya, 12, ya 14 jam.
Baik, coba soal siap.
Ini kalau kita perhatikan dari
Jadi cara menyampaikannya ya, cara menyampaikan itu udah ini ya seperti reporter handal gitu ya.
Nah, makanya saya penasaran juga sebenarnya cerita lebih detail lagi.
Ini kan walaupun memang mayoritasnya Katolik seperti itu tadi juga Anda tiba-tiba nunggu maghrib udah buka aja.
Tapi masih susah nggak sih untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat di sana mengenai ibadah puasa Ramadan?
Atau sebenarnya sudah cukup paham juga masyarakat di Filipina terkait dengan ibadah bulan suci Ramadan ini? Oo.
Kalau misalnya terkait dengan ibadah suci bulan Ramadan, tentunya warga negara Indonesia terutama ya.
Kalau misalnya ke Filipina ini masih pada bingung gitu kan.
Tapi kalau warga negara Filipinanya sendiri gitu terkait dengan bulan suci Ramadan, mereka sebenarnya nggak punya ide sama sekali gitu.
Mereka tahu Ramadan, tapi mereka nggak tahu gitu.
Ternyata oh bulan ini bulan Ramadan.
Oh, orang Islam tuh lagi puasa bulan ini gitu.
Mereka nggak punya ide sama sekali.
Karena kan memang kalau kita menilik dari pemerintahnya juga memang kalau terkait dengan Ramadan ini itu baru mulai ada liburan.
Mulai ada ini sekitar 6 tahun yang lalu gitu.
Mulai dari tahun 2010-an gitu baru ada perhatian terhadap Muslim gitu di Filipina.
Tapi kalau terkait dengan Ramadan di sini memang jadi warga masih dalam pada tahap pengenalan gitu terkait dengan Ramadan.
Karena baru 6 tahun Ramadan tuh benar-benar booming gitu.
Ibaratnya namanya benar kata Ramadan itu baru benar-benar terdengar gitu di Filipina.
Terutama di Manila, ibu kota Filipina ini.
Mas Reza, ini kan seperti yang kita tahu bahwa sekarang nih di Mindanao ini kan sedang terjadi perlawanan antara kelompok militan.
Dengan pemerintah begitu.
Apalagi di bulan Ramadan seperti ini.
Apakah mempengaruhi situasi Ramadan di keseluruhan kota-kota di Filipina?
Karena kan ini kan diafiliasinya dengan agama.
Label agama lah.
Sebenarnya kalau terkait dengan memanasnya wilayah di selatan atau tadi dikatakan sekarang yang lagi memanas memang di kota Marawi, Mindanao.
Tidak ada efek sama sekali dengan.
Sana yang ada di wilayah utara atau wilayah Manila Filipina ini.
Nah, kemarin juga dari pihak kepolisian Filipina juga memastikan bahwa Metro Manila.
Kota-kota di sekitar Manila ini semuanya aman.
Tidak ada terpengaruh sama sekali dengan adanya martial yang dilakukan gitu kan.
Dan memang kalau misalnya kita melihat juga di sini di bagian utara yang memang notabene-nya adalah.
Kebanyakan warga negaranya itu sudah seperti warga.
Warga sebenarnya gitu.
Banyak umat Katolik.
Memang terlihat damai-damai saja gitu kan.
Hanya saja memang kalau berita atau media yang terdengar selama ini gitu kan.
Karena Marawi kacau gitu.
Akhirnya berdampak juga pada keluarga kita di Indonesia yang khawatir terhadap kehidupan kita yang ada di Manila.
Padahal Manila sama sekali nggak ada kena dampaknya gitu.
Kalau terkait dengan keributan yang ada di wilayah selatan atau kota.
Wilayah-wilayah atau pulau-pulau selatan di Filipina ini.
Jadi nggak ada efek sama sekali.
tapi tetap ada mayem ya

Ya.
Berarti bisa dikatakan bahwa masyarakat di Metro Manila ini sudah cukup mampu memfilter isu ya.
Dalam artian teroris ialah teroris, tapi agama berbeda lagi.
Jadi nggak maksudnya nggak akan terkait secara agama gitu.
Ya, kalau di sini warga.
Sebenarnya kalau kita bisa mengatakan bahwa kebetulan warga negara Filipina juga kan salah satu warga negara dengan tingkat literasi tertinggi di Asia Tenggara gitu kan, Mas.
Jadi artinya warga di sini.
Hampir seluruh warga negara yang memang berada pada umur-umur atau periode-periode perkuliahan.
Mereka memang bisa kuliah.
Jadi artinya saya dapat mengatakan bahwa mereka adalah well educated people.
Mereka adalah warga negara yang sebenarnya kalau yang ada di Manila atau ibu kota ini adalah warga negara yang memang sudah memiliki pendidikan cukup baik.
Sehingga terkait dengan isu-isu agama, isu-isu SARA, atau isu-isu, terutama isu-isu agama yang memang sedang begitu panas di Filipina tidak.
Mereka memang benar seperti yang dikatakan oleh Mas.
Bahwa sangat memfilter gitu.
Berita-berita yang ada di sekitar Filipina.
Dan ketika mereka berbicara tentang Islam juga, mereka bahkan lebih, warga negara di situ lebih ingin tahu gitu Ramadan seperti apa, Islam seperti apa.
Bahkan teman-teman, biasanya kalau teman-teman Indonesia yang ada di Filipina ini tidak berkeberatan ketika warga negara Filipina itu sangat ingin tahu gitu yang ada di Manila ini.
Sangat ingin tahu bagaimana sih sebenarnya buka puasa, bagaimana sebenarnya Ramadan gitu kan.
Jadi kita sering banget gitu ngajak-ngajak.
Warga negara Filipina yang ingin tahu gitu Ramadan seperti apa, ke KBRI atau mungkin kita ke masjid bersama.
Meskipun masjidnya cuma satu yang ada di Manila, Filipina ini gitu.
Jadi artinya warga sudah cukup baik dalam memfilter berbagai isu agama yang sekarang sedang memanas di wilayah Filipina. Gitu.
Jadi malah justru memberikan pengetahuan baru ya untuk warga setempat, dan itu positif sekali.
Baik, Mas Reza Dalimunthe, selamat menjalankan ibadah puasa ya.
Semoga lancar sampai 27 hari ke depan.
Sekali ke depan, benar sekali.